Mau ketemu keluarga Fauzi.
Semoga keadaan mereka selama ini baik-baik aja.
Semoga mereka juga bisa menerima kedatangan saya dengan baik.

hari ini sekolah mah

Rena lihat apa?
Mau lihat apa sih?
Selamat siang, Pak.
Selamat siang, Pak.
Ada yang bisa kami bantu, Pak?
Ya, saya ke sini ingin menanyakan tentang.
Salah satu penumpang.
Yang bernama Pak Fauzi.
Maaf Pak sebelumnya.
Apa Bapak merupakan kerabat atau keluarga dari yang bersangkutan?
Oh, enggak.
Saya perwakilan dari Pak Al.
Pak Aldebaran.
Pak Al adalah salah satu survivor.
Yang selamat juga.
Dari kecelakaan tersebut.
Pak Aldebaran dan Pak Fauzi ini.
Jadi saya diminta Pak Al untuk.
Mencari tahu tentang Pak Fauzi ini.
Oh ya, baik, Pak.
Mohon tunggu sebentar ya, Pak.
Semoga saya bisa mendapatkan informasi tersebut.
Apa Bapak ada surat dari Pak Aldebaran?
Yang berisi tentang penjelasan.
Dan untuk kepentingan apa ya, Pak?
Kalau untuk surat itu nggak ada sih, Pak.
Memang harus ada ya, Pak.
Memang harus dibutuhkan ya surat itu ya?
Surat itu memang sangat dibutuhkan.
Karena untuk kepentingan.
Sesuai prosedur, Pak.
Wah, banyak apa itu? Ini buat mama sama papa. Wah, hebat.
Aduh, sini sini saya berat.
Berat, berat, berat.
Makasih ya sayang. Mas.
Anak kamu nih Mas buatin.
Ini semua hasil masakan anak-anak.
Sebelum anak-anak manggung tadi, Pak.
Dan orang tua diminta menilai atas masakannya.
Berarti kita harus cobain?
Askara kenapa?
Kan harus dicobain, harus dinilai.
Kok enak sekali masakannya.
Papa baru tahu.
Mama bisa sering-sering masak di rumah ya sayang ya?
Jadi Miss Kiki nggak usah kerja di rumah.
Mau pakai nasi nggak?
Iya Pak, ini saya sedang di.
Maskapai Elang Indonesia, Pak.
Saya bisa bicara dengan salah satu pegawai di sana nggak?
Kami dari pihak maskapai.
Ada yang bisa kami bantu?
Aldebaran. Itu barusan.
Yang datang ke sana asisten pribadi.
Untuk mencarikan data penumpang.
Salah satu penumpang yang.
Pesawat sama saya, Pak. Namanya Fauzi.
Sama Bapak, boleh saya tahu data-datanya?
Alamat lengkapnya, keluarganya.
Saya ada sebuah amanah.
Dari Fauzi. Oh iya, baik, Pak.
Nanti kami akan kirimkan alamat.
Saudara Fauzi. Terima kasih.
Banyak ya, Pak ya. Terima kasih kembali, Pak.
Senang bisa membantu Anda.
Saya yang terima kasih.
Salah satu penumpang.
Dari kecelakaan pesawat.
Dia salah satu penyintas.
Bersama saya di pulau.
Saya dulu pernah.
Berutang nyawa lah sama.
Terus kamu mau ketemu sama Fauzi?
Fauzi sudah meninggal.
Dia memberikan amanah kepada saya.
Untuk mencari keluarganya.
Saya belum melakukan itu.
Semoga alamat yang ditemukan Randy.
Semoga saya bisa menemukan orang yang.
yang bisa membantu saya

alamat yang diberikan saya

bukan orang yang tepat
Ya.
Begitu berdebar-debar.
Mau ketemu keluarga Fauzi.
Semoga keadaan mereka selama ini baik baik aja.
Semoga mereka juga bisa menerima kedatangan saya dengan baik.
Mah, aku seneng deh dengan acara Parents Day.
Hari ini di sekolah, Ma.
Apalagi papa ikut di pentas seni.
Aku surprise banget.
Papa tiba-tiba ada di panggung.
Terus habis itu pakai raksasa gitu.
Mama sampai hampir nggak ngenalin loh kalau ada papa.
Iya, terus papa juga keren banget ya.
Menjiwai banget perannya jadi raksasa.
Ncus aja kaget tau tadi nontonnya.
Teman-teman aku juga ikut seneng.
Pokoknya papa hari ini keren.
Seru banget papa ternyata.
Hari yang gak pernah aku lupain.
Mama ikut seneng kalau Rena seneng.
Kok ada tapinya?
Tadi udah seneng-seneng. Kenapa?
Papa malah pergi duluan.
Sayang, papa kan ada kerjaan, sayang.
Nanti lain kali Rena diboncengin lagi sama papa, oke?
Kan motor papa besar kan, Ma?
Jadi aku mau digoncengin sama mama juga.
Terus ada Askara juga.
Mau boncengan semuanya.
Askara duduk di depan.
Aku duduk di tengah.
Belakang Mama cukup kan?
Tapi tetap aja nggak boleh.
Itu namanya melanggar.
Aturan lalu lintas.
Nanti kalau misalkan lagi jalan berempat gitu.
Terus tiba-tiba di stopin polisi lalu lintas.
Gak boleh, itu bahaya juga, Nak.
Oh gitu ternyata.
Jadi kamu mau pergi rame-rame.
Sebaiknya kita pakai mobil aja ya, Ma.
Kalau nanti perginya rame-rame.
Papa aja yang nyetir.
Coba kita jalan-jalan, nanti papa yang nyetir.
Nanti kita ajak Ncus juga, mau nggak?
Lihat jalanan.
Jalanan agak rame gitu.
Permisi, Mbak Jessica.
Iya Nina, bagaimana? Apakah Ibu Elsa sudah bisa dihubungi?
Elsa masih belum bisa dihubungi, Mbak.
Kok Elsa masih sulit dihubungin sih?
Kan dia udah gak tinggal di rumah Om Surya sama Tante Sarah lagi.
Saya telepon juga nggak diangkat.
Rasanya sulit, Bu, kalau menunggu Bu Elsa.
Walaupun Bu Elsa tim saya.
Baik, kalau gitu kita bisa lanjutkan meeting ya.
Karena hari ini juga kita harus memutuskan konsep mana yang kita pilih.
Kenapa sih kamu bikin gara-gara terus?